Saudara, Partai Demokrat pastikan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono siap ditugasi mengisi Kabinet Prabowo Gibran.
Kepala Badan Komunikasi Strategis Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra bilang,
AHY siap pada posisi apa pun.
Selain sebagai ketua umum, Herzaki menyebut AHY juga merupakan salah satu kader terbaik Partai Demokrat.
Menurut Herzaki, hal itu dapat dilihat saat keputusan politik AHY di pemilu 2024 lalu.
Lalu bagaimana di Partai Demokrat selama 4 tahun terakhir, beliau bisa membuat partai ini menjadi sangat solid.
Leadership, manajerialnya, bagaimana beliau belajar dengan cepat di Kementerian ATR BPN ini.
Dan banyak terobosan-terobosan yang sudah diakui oleh publik juga gitu.
Wakil Ketua Umum PAN Viva Yoga Mauladi menyerahkan penyusunan kabinet kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Sebagai pemilik hak prerogatif nantinya.
PAN yakin Prabowo akan menyusun kabinet yang terdiri dari para ahli untuk meningkatkan kualitas pembangunan.
Partai Amanat Nasional menilai bahwa soal kabinet itu adalah kewenangan dan menjadi hak prerogatif Presiden.
Partai Amanat Nasional membatasi diri untuk tidak masuk pada wilayah itu.
Serahkan sepenuhnya kepada Presiden terpilih Pak Prabowo.
Karena kami yakin Pak Presiden terpilih Pak Prabowo akan menyusun zakon kabinet.
Yaitu Kabinet yang Negeri yang sesuai dengan tugas pokok kementerian lembaga dalam rangka untuk meningkatkan kualitas pembangunan ke depan.